Terima kasih. Sama-sama.
Thank you.
Kenapa siang-siang udah pulang? Saya udah nggak kerja. Kenapa? Saya disuruh mengundurkan diri. Dipecat? Enggak. Saya mengundurkan diri. Alasannya? Yang punya restoran.
Sama yang semua kerja di sana.
Udah tahu kalau saya pernah di penjara.
Karena kasus pembunuhan.
Ini udah saya tunggu dari tadi.
Saya belum lapar.
Kang Cecep lagi sibuk nggak?
Saya mau nelpon dulu.
Kok cepet laporannya?
Belum, gak jadi.
Barusan katanya mau nelfon dulu.
Kenapa Kang Gobang berhenti kerja?
Yang punya restoran.
Sama semua yang kerja.
Udah tahu siapa Kang Gobang.
Terus Kang Gobang diminta mengundurkan diri.
Bukan, mengundurkan diri.
Biar seolah-olah itu kemauan Kang Gobang sendiri.
Selain itu, mengundurkan diri kedengarannya lebih enak.
Ada di rumah.
Kang Gobang ada di sebelah kamu.
Enggak, saya di warung.
Kang Gobang nggak kamu ajak?
Tadi udah saya ajak.
Tapi katanya saya belum lapar.
lalu kamu mau ngapain
Sekarang kamu lagi makan?
Yaudah, terusin makannya.
Kuliah.
tidak kang gobang
kau tau tak
Kemarin kan udah dikasih tahu sama Kang Cecep.
Terus tadi Iwan jelasin lagi.
Uang yang kita tarik gak usah disetorin ke mana mana.
Kita bagi empat.
Karena sekarang pembelian lewat Gober udah mulai banyak.
Kata Teh Serena harus ada orang yang tanggung jawab khusus.
Melayani driver gober yang mau ambil orderan kicimpring.
Saya fokus ngurusin jualan online keluar kota sama promo.
Berarti harus nambah karyawan baru.
Kata Teh Serena nggak usah.
Bisa dirangkap sama orang yang udah ada.
Misalnya Kang Sukanta.
Kalau ada driver gober mau ngambil orderan, dia yang melayani.
Kalau nggak ada, dia bisa tetap ngerjain pekerjaan dia yang lain.
Dia udah punya tugas ngantar kicimpring ke toko-toko.
Kalau dia pergi, yang ngurus driver gober siapa?
Yang ngurus driver gober, biar Cemumun aja.
Oke, saya setuju.